Jangan mentang-mentang lo kakak senior gue, lo bisa enaknya sama gue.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
Oke guys semuanya, aduh, thank you for coming nih.
Sekarang kalian bikin grup dua orang dua orang.
Dan tugas pertama kalian mengcapture momen alam di sekitar kalian.
Oke, Kang, oke. Oke, sip. Siap, siap.
Dan bagi yang nggak kedapetan pasangan,
Bakal dibantu sama
Lo ngapain ajak anak aneh ini masuk ke klub fotografi?
Eh, gue tuh senior ya di sini.
Aduh, udah, jangan ribut ya, Vin ya.
Intinya Nadia, kamu dipasangin sama Vino.
Kak Alden sama Vino.
Enggak, Kak. Aku nggak mau, Kak. Please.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
Eh, asal lo tahu ya, nenek gue bisa moto pakai gituan.
Ya, yang penting kan kamera.
Udah, jangan ribut ya.
Intinya Nadia kamu dipasangin sama Vino, oke?
Kak Alda, tunggu Kak Alda.
Kak, tunggu Kak.
Kalden, tunggu Kalden.
Aku mau ngomong sebentar, Kak.
Ada apa ya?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
Setahu gue, semuanya udah ada partner loh, kecuali lo.
Iya kak, maka dari itu daripada aku sama senior.
Yang itu tuh lebih baik aku sama kakak aja ya kak ya, boleh ya?
Ya nggak bisa lah.
Gue kan ketua klub di sini.
Lagian juga masa partner gue junior gue sendiri.
Yaudah, gue cabut dulu ya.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
Udah, gak usah belagu.
Kayak pura-pura gak mau satu tim sama gue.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
Udah tenang aja.
Ih, siapa juga mau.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
Lo ngapain sih deketin gue mulu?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
Gue ke sini mau ngingetin.
Kalau kita berdua itu punya tugas fotografi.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
Nih ya, kalau gue tahu gue bakalan satu tim sama lo,
Gue tuh gak mau masuk tim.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
Paling bentar lagi lu suka sama gue.
Pokoknya, mulai hari ini kita harus cari view yang bagus.
Buat ngerjain tugas fotografi kita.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
Nih, lu tuh kenapa sih ngatur-ngatur mulu kerjaannya?
Jangan mentang-mentang lo kakak senior gue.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

lo buka dulu lensanya
Tunggu, tunggu. Kebetulan gue.
Garukin dong. Wah, bawel. Hati-hati, Mpok. Ntar kepleset lagi. Bawel. Ah.
Oke. Ini belum nyala ya? Cara nyalainnya gimana? Pencet yang ini ya? Ini ya? Tahu sih.
Aduh, ada apaan sih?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
Kok lo gitu sih sama gue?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
Itu tuh yang rambutnya diikat dua, terus penampilannya culun banget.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
Hah, lihat aja ya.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
Vành à, vành, vành, vành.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
Eh, gue balik duluan ya.
Oh, balik bareng gua aja ya, Van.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
Gue tuh dari tadi nyariin lo di sekolah.
Dibaca ya, Van.
Ngapain sih gue harus tim sama dia?
Coba misalkan gue satu tim itu sama si Alda.
Nah, Nyak demen nih kalau libur begini, Nat.

Sayang tau sama lo berdua.
Iri-irian gitu, agak baik tau nggak? Mak, ini lihat. Sini. Wah, bagus banget. Lucu banget.
Gina tuh.

Sini, sini, sini, sini. Ye, gara-garanya.
Gak pantas pakai jeans. Ya Allah, Nadia.
Lo kenapa, woi? Lo kenapa?
Cakep bener.
Gatel banget sih.
Gue nih.
Ini gelap.
Lo tau sendiri lah, banyak.
aloh nadia lo kenapa weh
Oh my God.
Ya Allah, ini anak. Nyariin lu juga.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
Oh, jadi lo itu adiknya Fanya?
Udah nya.
Lihat deh, masa kakak adik kayak gini sih?
Kayak langit dan bumi.